Pimpinan Pusat Muhammadiyah mendorong segera digelar pertemuan antara calon Presiden petahana Joko Widodo dan calon Presiden Prabowo Subianto.
PP Muhammadiyah yakin pertemuan itu akan meredam ketegangan politik akhir-akhir ini.
Sekretaris Umum PP Muhammadiyah Abdul Mu'ti mengatakan masyarakat sangat lelah dengan berbagai ketegangan yang timbul akibat peristiwa politik.
Menurutnya, masyarakat memerlukan ketenangan.
PP Muhammadiyah juga mengimbau semua pihak, terutama elit politik, agar tidak lagi mengutamakan kepentingan partai, golongan, dan pribadi. Sekarang memang tidak relevan lagi untuk 0102, sekarang saatnya 00. Pak Prabowo, Pak Sandi kan sudah menyampaikan gugatan ke Mahkamah Konstitusi dan itu saya kira sebuah langkah hukum yang sangat kita hormati, itu sebuah langkah yang demokratis.
Dan sekarang tentu perlu adanya kesabaran semua pihak untuk memberikan kesempatan kepada Mahkamah Konstitusi.
Kami berkali-kali menyampaikan baik secara kelembagaan Muhammadiyah maupun bersama-sama elemen bangsa yang lainnya.
Sangat berharap agar sebelum Idul Fitri ini sudah ada pertemuan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo.